Partai Solidaritas Indonesia perolehan suara sah 4.260.169.
Khususnya untuk nasional.
Kami mendapatkan suara sekitar 4 juta.
Dan seperti yang teman-teman yang tahu, kalau itu di nasional itu adalah secara presentasi itu 2.
Dan yang sudah pasti ya nggak akan lolos ke Senayan.
Tapi balik lagi, saya mewakili teman-teman yang ada di PSI di sini.
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh lapisan masyarakat.
Walaupun kami belum bisa masuk ke Senayan, kami akan tetap berjuang dengan cara kami.
Karena mau gimana pun kami juga masih ada kursi di beberapa provinsi dan kabupaten kota.
Yang meningkat cukup pesat, mungkin sekitar 200.
Saya juga sekali lagi mengucapkan kepada seluruh masyarakat karena sudah memilih PSI untuk mewakili suaranya nanti sebagai anggota dewan.
Dan kami juga akan mengevaluasi diri ke depannya supaya kami bisa menjadi partai yang jauh lebih baik.
Supaya nanti di 2029 kita juga bisa apa namanya.
Bisa lebih baik dari.
Setelah ini kami juga akan fokus untuk memenangkan pilkada.
Ya mungkin kalau kita bisa lihat, ya kursinya banyak.
Itu ada di NTT, kita ada 6 kursi untuk di provinsi. Jakarta tentunya kita ada 8.
Di Solo, Semarang kita punya 5 kursi kalau nggak.
Ya, kita yang masalah gugatan ya nanti kita lihat dulu.
Tapi ya masa mau gugat 200.000 suara itu dari mana gitu.
Semua kan ada saksinya semua.